Ancaman penularan Omikron meningkat seiring meningkatnya mobilitas masyarakat pada libur Natal dan Tahun Baru.
Bagaimana antisipasi pemerintah daerah mencegah penularan Omikron?
Kita akan berbincang dengan Wali Kota Bogor, Bima Arya.
Kang Bima, selamat malam.
Kabar, Kang? Baik, baik, baik, alhamdulillah. Baik.
Pak Wali Kota, Bogor masih menerapkan PPKM level 1.
Bagaimana kemudian sejauh ini skema nanti yang akan disiapkan?
Kita tahu kemungkinan pada malam tahun baru mobilitas masyarakat pasti akan meningkat.
Baik, jadi saat ini kalau dari data yang sakit di Kota Bogor ini.
Kasus positif COVID ini 7 orang.
Dengan penambahan kasus yang sangat minim, agak lama 0 kasus, hari ini bertambah 2.
Jadi di atas.
Data-data tadi terlihat landai.
Tapi kita membaca bahwa kita harus mengantisipasi Omikron.
Yang katanya menular lebih cepat.
Karena itu satu, kita perketat kembali pengawasan terhadap mobilitas warga.
Memasuki tahun baru ini, kami mengeluarkan larangan untuk merayakan tahun baru.
Larangan untuk berkumpul lebih dari 50 orang.
Memastikan kegiatan-kegiatan di kafe, hotel, restoran tepat waktu semua.
Jam 22.00 sudah tutup untuk mal dan toko-toko.
Jam 24.00 sudah selesai aktivitas di kafe, restoran, dan hotel.
Dan tidak boleh ada perayaan.
Dan kami menyisir semua tempat-tempat yang punya potensi menimbulkan keramaian.
Dan kami berlakukan wajib vaksin di semua titik-titik tadi.
Dan memberlakukan aplikasi Peduli Lindungi.
Apabila tidak ada Peduli Lindungi, maka akan dicek secara manual.
Apabila ada kedapatan pengunjung kafe, restoran, atau hotel belum divaksin, maka akan diberikan sanksi.
Kira-kira itu gambaran garis besar kebijakan kami mengantisipasi varian baru di akhir tahun ini.
Oke, sanksinya berupa apa jika ada yang bandel atau melanggar peraturan yang sudah ditetapkan?
Dari mulai peringatan, denda, sampai penutupan tempat usaha.
Ini sudah kita berlakukan di zaman PPKM atau PSBB, jadi sama saja sanksinya.
Oke, saya ingat beberapa waktu lalu Pak Wali juga aktif gitu ya, ikut merazia tempat-tempat yang sudah dipastikan.
Dilarang dibuka di jam tertentu tapi membandel.
Nah, bagaimana dari sisi masyarakat sendiri, dari sisi pelanggan sendiri?
Ataupun kita tahu banyak warga dari Jakarta kemungkinan akan datang ke Bogor merayakan malam tahun baru.
Itu sudah kita antisipasi dengan sedini mungkin kita menyampaikan kebijakan ini melalui media dan sosial media.
Jadi ya silakan saja ke Kota Bogor, tapi siap-siap untuk dipersulit.
Siap-siap untuk kemudian tidak sesuai dengan harapan.
Bahkan di pusat kota akan ada penutupan ruas jalan utama di jalan-jalan protokol.
Ada penyekatan dan juga sangat mungkin kami melakukan pemadaman lampu-lampu di beberapa titik di pusat kota.
Termasuk tentunya taman-taman dan tempat-tempat publik begitu.
Jadi ini kami sampaikan kepada seluruh warga Bogor dan juga warga dari luar Bogor yang berencana akan ke Kota Bogor menjelang pergantian tahun nanti.
Siap-siap dipersulit begitu ya Kang ya.
Alun-alun juga kabarnya baru saja diresmikan, kemudian ini sudah ditutup sementara untuk tahun baru.
Ya, ini instruksi Menteri Dalam Negeri, alun-alun seluruh Indonesia itu ditutup.
Dan kita belum akan buka kecuali kita pastikan relatif terkendali nanti pandeminya.
Jadi masih kita membaca dulu, nggak mungkin tanggal 3, tanggal 4 dibuka.
Kita lihat dulu tren penambahan kasus apakah ada lonjakan atau tidak.
Pak Wali, kita berbicara
Temuan varian Omikron.
Transmisi lokal di Jakarta masih satu kasus.
Harapannya tidak berkembang.
Tapi bagaimana untuk Kota Bogor sendiri sejauh ini?
Bagaimana antisipasi penularan Omikron ini?
Saya menginstruksikan agar seluruh vaskes rumah sakit itu siaga.
Setiap saat kebutuhan tempat tidur bisa melonjak.
Jadi betul-betul rumah sakit ini landai, tapi rumah sakit semua sudah siap dan rumah sakit lapangan juga siap diaktifasi.
Nakes dan semua tetap siaga dan vaksin kita dorong terus.
Gambarannya untuk fasilitas kesehatan bagaimana, Kang?
Ya, sejauh ini belum ada tanda-tanda lonjakan seperti yang saya sampaikan tadi.
Bed occupancy ratio masih sangat rendah, bisa dibilang kosong.
Tetapi semua rumah sakit sudah bersiap siap untuk melakukan konversi kembali.
Penambahan tempat tidur dan mengalokasikan tempat tidur untuk pasien COVID.
Ini semua sudah kita siap siagakan.
Terakhir, kita tahu bahwa masyarakat cukup terlena tanda kutip setelah varian Delta.
Terjadi rentang waktu hingga Agustus kemarin, saat ini ada varian baru Omikron.
Bagaimana memastikan, mensosialisasikan kepada masyarakat yang mungkin sudah lelah untuk tetap tertib melakukan protokol kesehatan yang benar?
Kami sudah memiliki pengalaman untuk menyeimbangkan antara gas dan rem.
Apabila diperlukan kita injak rem, apabila kondisi memungkinkan kita tancap gas kembali.
Nah, saya rasa masyarakat juga sudah semakin teredukasi, sudah semakin biasa.
Kita tidak mungkin menginjak rem ketika sebetulnya kondisinya tidak terlalu emergensi.
Kita membaca data-data itu.
Jadi kalau data-datanya kemudian terjadi tren lonjakan, maka semua pasti akan siap siagakan kembali begitu.
Dan hari ini ya saya melihat bahwa warga sudah semakin terbiasa.
Dan kita bersama-sama Forkopimda akan terus mempelajari data-data yang ada.
Hanya akan kita injak rem ketika ada tren seperti itu.
Tapi pesan yang kami sampaikan secara kuat kepada publik adalah tidak ada perayaan tahun baru.
Kita ingin melewati pergantian tahun dengan lebih khusyuk, lebih khidmat.
Dan kalau bisa di rumah masing-masing atau di tempat ibadah lebih baik lagi.
Oke, ingat pesan Pak Wali, langsung masyarakat ingin berlibur ke Kota Bogor harus tetap protokol kesehatan.
Jangan coba-coba begitu ya Pak Wali?
Begitu ya Pak Wan. Oke.
Baik, terima kasih Wali Kota Bogor.
Bima Arya, terima kasih waktu Anda malam.

Selamat tahun baru, sehat-sehat selalu.